Gitu dong. Makasih ya, Mbak.
Banyak gaya emang.
Ini si Boy belum nongol juga nih.
Ya, kita datengin rumah temen kampus yang gue kenal sih.
Ya siapa tahu aja Reva ada di sana.
Tapi ternyata kita nggak berhasil nemuin Reva.
Terus abis itu Kak Deyan ngajakin gue makan deh.
Ternyata Raya gak nyembunyiin ke gue soal Dean.
Gue salah karena sempet ngeraguin Raya.
Eh, Mon, gue mau ketemu sama lo dong.
Kita makan siang bareng.
Emang mau makan di mana?
Nanti gue share loc tempatnya.
Yaudah nanti gue jemput ya.
Gak usah, emang gue anak kecil.
Pakai dijemput segala.
Ya udah, gue beres-beres bengkel dulu.
Nanti gue on the way ya.
Ya udah, lo hati-hati ya.
Gue akan nunjukin ke Mondi.
Dapat bunga dari dia.
Thank you.

bertahan dan lu kuat
Makasih ya.
Lu udah mau bertahan.
Lu baik-baik aja kan?
Gue tuh hampir kehabisan nafas tau gak sih?
Gara-gara dipeluk sama lo.
Bukan maksud gue, lu setelah kejadian itu.
Lu gak ada luka parah atau apa pun itu kan?
Gak patah atau apa pun itu kan?
Baik-baik aja es balok.
Lo bisa lihat sendiri kan?
Gue kangen sama lu, knalpot bocor.
Iya, boleh lepas gak?
Maaf ya, gue terlalu senang.
Gue sebenarnya udah yakin lu tuh gak kenapa-napa.
Lu kan kuat.
Karena porsi makan lo banyak.
Rese banget sih lo.
Gue kira lo beneran peduli sama gue.
Lu meragukan kepedulian gue.
Masa gue harus ngomong sama lu sih kalau gue adalah orang yang paling peduli?
Lu gak tahu aja betapa gua khawatirnya saat dapat kabar lu hilang.
Ya makanya lo tuh harusnya ngikutin mobil gue dari belakang.
Lo temenin terus gue ke mana.
Harusnya jangan lo tinggal-tinggal.
Sumpah ya kenal.
Tapi di jalan gue jatuh.
Karena ada jalanan yang berlubang.
Terus gue dibawa ke rumah sakit.
Masa sih? Gue gak percaya.
Gue beneran ke rumah sakit, makanya gue kehilangan jejak lo.
Mulai detik ini, gue gak akan biarin lo pergi ke mana pun sendirian.
Jangan kayak kemarin lagi ya.
Gue gak siap kehilangan lo untuk kedua kalinya.

Kurang banget nih.
Kayak gitu. Terpaksa ya berangkat.
gara gara harus nurutin sila
Suka kok, Lin. Mana nggak.
kepaksa ya berangkat bareng gue
Nih.

Tata, lo tuh gak usah bohongin gue deh.
Emangnya lo baru berteman sama gue?
Kan udah lama juga, jadi gue tahu muka lo bete atau enggak.
Pasti lo tuh bete gara-gara lo gak bisa jalan kan sama my handsome Gary lo itu.
Ini tuh Tata seneng banget kan Tata udah gak sama My Handsome Gary lagi.
Terus Tati ini kan bestinya.
Jadi Tata terus ikutin kemauan Oni dan Sila.
Ya udah, Pak, berhenti di depan aja ya.
Tenggorokan gue masih kayak gini lagi, tak.
Mana? Bayar dulu.
Kok saya yang bayar sih? Bukannya tadi udah dibayar sama teman saya yang satu itu?
Jadi Tata sih yang bayar.
Kan tadi Olin yang ngajakin Tata bareng naik taksi ke kampus.
Nah, gitu dong.
Ini si Boy belum nongol juga nih.
Sebelum tenang masih butuh me time.
Biarin aja dulu.
Iya juga sih.
Kesian gue ngeliat dia.
Namun memang ya, cinta.
Itu membuat orang mati enggan, hidup pun tak mau.
No, pakai helm untuk balik.
Eh, gua kasih tau sama lu ya.
Gua itu di klub warrior memang untuk menjadi penasehat.
Korban-korban para bucin.
Mika! Weh.
Lu ambil di motor.
Sampai jumpa.
tidak ada bucinan iri
tidak ada bucinan iri
Aku.